Ya, hutan lindung milik Perum Perhutani yang ada di tiga kecamatan di Ponorogo, Jawa Timur kembali terbakar hebat.
Selain mengancam pabrik pengolahan minyak kayu putih, kebakaran hutan Rabu siang ini juga memaksa polisi untuk menutup jalan ke arah tiga kecamatan api.

Pengguna jalan. Sementara kita tutup total untuk kendaraan R4 karena situasi yang belum memungkinkan untuk dilalui. Sementara roda 2 pun kita selektif prioritas kalau memang mendesak dan kita seleksi benar-benar kalau memang bisa dijalankan, terpaksa kita jalankan karena cukup panjangnya antrian. Petugas gabungan terus berusaha memadamkan api yang membakar hutan yang terus meluas.
Termasuk melakukan pembasahan di sekitar pabrik minyak kayu putih yang memang berdekatan dengan lokasi kebakaran hutan.